Kenapa semua wajah menjadi Argadana?
Gusti Prabu, kita harus hati-hati.
Bisa jadi ini sebuah jebakan.

Kayu ini bisa kujadikan senjata.
Juga sebagai penuntunku.
Ke mana pun aku pergi.
Untuk membelikan aku minuman hari ini.
Semoga hatimu selalu senang setiap hari.
Tanpa mengeluarkan uang.
Gusti.
Bisa jadi ini sebuah jebakan.
Kakang Sancang Lodaya.
Lebih baik kita melanjutkan perjalanan.
Sekarang aku tidak akan mudah tertipu lagi.
Teh tidak capek?
Baru kemarin nyampe istana.
Eh, sekarang sudah mau pergi lagi dari istana.
Aden teh tidak capek?
Tidak, Paman.
Kasihan Yunda Rara Santang.
Aku harus menjemputnya.
Karena Yunda Rara Santang sudah menunggu terlalu lama.
Perlu teman apa tidak?
Soklah, saya siap menemani Aden.
Kalau ada apa-apa sok.
Tinggal bergerak. Ayo, ye.
Terima kasih, Paman.
Tapi lebih baik aku sendiri saja, Paman.
Betul, Paman.
Karena tenaga paman dibutuhkan di sini, Paman.
Paman Kalajugang. Dia sudah.
pak man kalah juga
dia sudah mau muncul
Paman kalah juga.
Paman sudah tiba.
Kalau cuma antar nang neng.
Tidak perlu waktu lama.
Hebat juga ieu si bulet.
Kebetulan atuh ada kamu.
Menemani Raden Kian.
Untuk menjemput Nyimas Rara Santang.
Gimana? Mau tidak kamu?
Paman selalu siap mengantar Raden ke mana pun Raden pergi.
Baiklah, Paman Kalajuka.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Warahmatullahi wabarakatuh, Aden.
Oh, si Aden pergi jauh.
Tapi saya mah takut dengan ketinggian.
Urusan yang teh mabok lagi.
Gitar. Aduh, aduh.
Mabok di atas teh repot.
Kalau bocah itu pergi dari istana.
Kita akan lebih mudah melancarkan rencana kita. Betul sekali. Dasar bocah.
Aku sedang sibuk.
Kau memang tidak berguna.
Aku tahu caranya.
kau muda terinspirasikanma

Aduh, aduh. Jadi kayak orang teh sakit sendiri. Ini teh orang tadi nggak apa, ada apa?
Siliwangi. Lagi-lagi tangan kejimu memakan korban, Siliwangi.
Kenapa kau menghajar Begundal Amuk Marugul? Apakah kau